Perusuh, Bos Jun. Om Jin kejar dulu ya.
Aku sayang padamu, Gini.
Ya, kabur.
Tunggu aku, dadar guling.
nih liat sendiri
Don't worry. Sampurasun semua ya. Udah dimasukin ke dalam koper. Udah. Kok berantakan kayak begini? Hah? Ini.
Oh, mau minta.
Kerjanya Amir.
Teriak-teriak.
Bereskan semuanya.
kalau bukan popi
Bukan Popi. Ini makan anak PAUD ini. Popi lihat ada kumisnya.
dari mulut engkau lagi kalau makan nah makanan dari mulut siapa lagi kalau makan
Makanan keluar dari mulut. Siapa lagi kalau makan, ha?
Bukan Bobby, bukan Bobby.
Ya Popi lah.
Udah ngaku aja.
Nggak tahu loh, ini kok bisa masuk ke mulut.
Lu sih.
Udah jadi nih kayaknya.
Tapi ibu harus cek dulu nih di dalamnya.
Rasain nyaman gak sih?
Nah.
Aku rindu padamu.
Itu ada dua perusuh.
Om Jin kejar dulu.
Iya, Bella keluar.
aduh aduh aduh
Kok bisa hancur sih?
Darling, jangan tinggalkan aku, darling.
Dunia ini terasa hampa tanpa kau di sisiku, Dini.
Cie. Kembang kocok apa?

Kamu jangan belajar gila ya.
Kamu meluk aku di depan umum.
Memang aku cowok apaan?
Kamu yang meluk aku.
Jangan menghindar kau ya.
Aku.
Hantam kamu.
Nah, kenapa kita nggak tangkap? Ini gara-gara kamu ngajak berantem. Kabur. Kejar! Kejar! Ayo kejar!
Ngapain lagi sih ya? Cari makanan. Ya ampun. Masih makan mulu sih ya. Ini kecil-kecil temboloknya gede nih. Ya, namanya
Sial kok bertubi-tubi. Udah tiket angus, ini pasti booking hotel juga angus. Nggak bisa dibalikin duitnya. Rugi deh.
Mau gimana lagi, mobilnya kebanyakan begitu, macet total begitu. Ya udah, di rumah aja.
Di rumah aja nggak asik, Popi.
Ya, ternyata si bos masih.
Ada di rumah juga. Kirain bos sudah sampai di Bali.
Boro sampai Bali, sampai bandaranya aja belum. Lu kenapa nggak jadi? Sama kali, Bos.
Nasibnya macet total.
Teman-temanmu juga sama kasusnya sama kita, muacet total. Ya, mau ke mana kamu? Mau.
Nah.
Enak aja nggak mau nyerah dan nggak mau nyesel. Oke. Ayo dengan trompet.
Cilik, kamu tak akan berkutik. Aduh. Mas Witiku. Sini dong. Gila.
Tapi ya Om, Jun sama Belo lagi asik bercamping tuh. Kayaknya seru deh.
Yah, lampunya udah jadi.
Nih selimutnya buat di dalam tenda biar nggak kedinginan. Mantep.
Banget ya Momi, mereka bisa berkemah kayak gitu.
Iya, enak. Betul, bagus itu.
Terus kita kenapa pakai ngintip segala? Ya udah, gabung aja. Bagus. Nih enak nih.
Ini bagus. Enak aja main gabung-gabung. No, no, no, enak aja. Mendingan kita bikin.
Sendiri di rumah kita. Rumah kita itu jauh lebih gede. Iya, bener. Pasti lebih asik ya.
Gabung pakai gengsi.
Aku bukan jini, aku jadul.
Dua kali, dua kali, dua kali. Wah, ini main ludruk, bener-bener main ludruk. Kopi panas, kopi Guyon semuanya.
Jini, kekasihku yang sangat cantik, butuh demplon bahenol. Aku bukan Jini, aku jadi.
Apa yang kau lakukan?